Menjelang pemilihan kepala daerah serentak 2018, tim Cyber Troops Polda Jawa Timur terus melakukan patroli di dunia maya.
Petugas terus mencari postingan negatif ataupun black campaign di media sosial yang menyerang pasangan calon kepala daerah tertentu.
Sejak Oktober 2017 hingga menjelang Pilkada 2018, jumlah akun yang diblokir tim Cyber Troops sebanyak 405 akun media sosial.
Yang diblokir di antaranya dalam bentuk video, meme, foto, maupun tulisan yang mengandung adu domba dan sara.
Kabid Humas Polda Jatim Kombes Pol Frans Barung Mangera mengatakan menjelang pilkada serentak tahun ini,
Memang banyak akun medsos yang terdeteksi menebar berbagai postingan negatif.
Postingan terpaksa diblokir karena dianggap bisa memprovokasi dan mengintervensi seseorang.
Selain memblokir akun medsos, petugas juga akan mengambil langkah hukum.
Dan menindak para pelanggar sesuai undang-undang yang berlaku.